Pasca penertiban bangunan liar di tepi sungai kawasan Dinoyo beberapa waktu yang lalu,
Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, Senin pagi meninjau pembangunan jogging track di kawasan Dinoyo, Surabaya.
Dalam sidak kali ini, Risma juga akan mempercantik kawasan jogging track dengan tanaman hias.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini terus memantau pembangunan kawasan tepi Sungai Kalimas kawasan Jalan Dinoyo, Surabaya.
Dalam sidak kali ini, Risma akan mempercantik kawasan tepi sungai dengan arena jogging track beralas sintesis yang dibuat dari bahan limbah daur ulang.
Jogging track tersebut rencananya akan dibuat dengan panjang mencapai 2 km lebih hingga terhubung dengan jembatan Ujung Galuh.
Selain jogging track, Wali Kota Surabaya juga menginginkan adanya tanaman hias di sepanjang tepi arena jogging track.
Jalan inspeksi itu. Jadi kalau mau jogging nanti nggak sakit. Kalau matras kan mahal.
Terus nggak boleh kena rokok, nggak boleh itu kan.
Kalau matras, nah kalau ini kan enggak.
Jadi aku ngambil sendal jepit di TPA tuh banyak sekali.
Daripada ngolahnya juga berat, kan mending dimanfaatkan lagi.
Pembangunan jogging track sendiri rencananya akan mendatangkan bahan dari stok sampah yang ada di tempat pembuangan akhir Benowo.
Selain sebagai kawasan olahraga, tepi Sungai Kalimas ke depan juga akan difungsikan sebagai kawasan wisata olahraga air.
Wahyu Pratama, Surabaya.